Kamu jadi merasa iba, merasa bersalah sudah memisahkan Reina dan Nino selama ini.
Dan apa mungkin kamu merasa Nino adalah ayah yang paling terbaik untuk Rena?
Karena tindakan Nino melindungi Reina kemarin.
Papa mau ketemu sama Rena. Papa selalu ngerasa.
Seperti apa? Papa mau ikut? Gak usah, kalian aja. Papa mau langsung ketemu Rena. Ya? Iya, Pak. Assalamualaikum.
Paling seneng dan naik mobilnya Mas Randy. Harum, bersih, seharum dan sebersih Mas Randy.
Iya, halo Ma. Randy, kamu lupa ya bawa bekal yang tadi Mama siapin di meja makan itu loh. Oh iya, Ma.
Lupa. Aduh, maaf ya, Ma. Yaudah gini aja. Aku nanti minta ojek online buat.
Ngambil makanan itu ke apartemennya, Ma. Kamu nih gimana sih, Ren? Masih muda kok.
Udah jadi pelupa gitu. Iya, Ma. Maaf.
Mas Randy, awas kucing.

Gak apa-apa.
Randy lagi sama Kiki. Atau dia balikan lagi ya sama Kiki? Tapi enggak lah. Wong dari dulu aja.
Mereka bilangnya nggak pacaran kok. Ah, tapi apa dia lupa bawa bekal karena mau jemput Kiki ya?
Gak nyangka gue. Si Kiki Aminarti apa beneran sama cowok berjas itu?
Kok gue jadi mikirin si Kiki Aminarti? Biarin aja. Mau dia deket sama siapa pun juga ya.
Sadar, sadar. Maksudnya apa sih? Biasalah, Pul. Bau-baunya sih kayak orang galau. Urusan hati.
Jangan suuzon lu berdua. Ini gak ada urusan sama si Kiki.
Cie, cie, dari tadi berarti Kiki sih Gary. Kangen lu ya? Mikirin. Enggak, ah masa sih? Enggak ada Kiki. Oh, ya. Kangen. Good morning. Selamat pagi everybody. Aduh, pagi ini hati Kiki itu berbunga-bunga sekali. Karena Kiki ke kampusnya.
Dianterin sama Mas Randy-nya.

Ngomong aja kalau panas, nggak punya gebetan ya.
Gimana rasa donat sultannya kemarin? Enak nggak? Endes nggak? Wah, parah Ki, enak banget.
The best pokoknya. Enak banget, Ki. Rasanya bener-bener sultan.
Situ ditanyain malah diem aja, jawab kek.
Gimana rasa donatnya, enak apa enggak?
Nggak gue makan. Donat lu ya, gue kasih sama tukang parkir.
Kayak begini nih. Kayak begini model-model manusia yang tidak pernah menghargai pemberian orang.
Ger, itu kok banyak semut sih tas lo? Coba lihat deh cepetan.
Apaan sih?
Ih, jorok atasnya di semutnya.
Ya ampun, ternyata.
Donat yang dari Kiki.
Belum dimakan sama si Gary.
Kamu jadiin benda bersejarah, Ger.
Orang udah gue kasih sama tukang parkir.
Salting tuh dia, Ki, sama lo.
Dia bakal beneran naksir sama lo, Ki.
Apa sih kalian ini nih?
Kiki mau ke kelas.
Sidang dengan tindak pidana.
PN Jakarta Selatan.
Saudara Ricky Alexander.
Dan terbuka untuk umum.
Apakah Anda siap?
Untuk menjalani proses persidangan ini.
Siap, Yang Mulia.
Kepada jaksa penuntut umum.
Silakan dibacakan dakwaannya.
Baik, Yang Mulia.
Anda didakwa telah membawa lari.
Telah berstatus sebagai DPO.
Telah membawa lari saudari Elsa tersebut.
Sodaq.
Allah.
Kalian pasti sudah bosan tinggal di sini.
Dan saya yakin kalian juga ingin segera bebas dari sini.
Tapi satu hal.
Kalian jangan pernah berputus asa.
Terutama berdoa dan berusaha dalam akhlak.
Kalian harus tetap semangat.
Karena kalian tahu.
Di rumah kalian, keluarga sudah menanti dengan rindunya.
Ya udahlah kalau gitu nggak usah sensi.
Sensi banget sih lu jadi orang.
Tolong jaga sikap Anda, Bu.
Anda sudah berkali-kali marah dan selalu emosional.
Malam ini Anda ditahan di sel tikus.
Tolong buka dulu.
Mbak Yati nggak boleh begitu.
Itu tidak baik.
Boleh kita bicara fakta.
Kita kan punya etika, jaga adab.
Silakan, Bu Sarah.
Bu Parti jaga di sini dan saya kembali ke ruangan ya.
Kenapa aku kepikiran lagi sama Elsa?
Apa Elsa baik-baik saja di lapas?
Ini kenapa saya dibawa ke sini?
Saya kan gak salah.
Bu Elsa, ini untuk yang ketiga kalinya.
Jadi kami hukum agar ibu bisa mendinginkan pikiran ibu.
Tapi kan ini di luar, Bu, dingin.
Untuk malam ini, ibu dikurung sampai besok pagi.

Jangan tinggalin saya, Bu.
Bu, keluarin saya dari sini, Bu.
Kenapa sih semua orang tuh jahat banget sama gue?
Ya ampun, Pak, makasih ya dibawain bajunya.
Iya, buat ganti mama.
Ntar nggak ada baju ganti.
Makasih ya, Pak.
Ya, nanti mama ganti baju deh. Ya, dokter.
Gimana keadaan anak saya hari ini?
Saturasi Pak Nino sudah di angka 96.
Dan kondisinya mulai stabil.
Selang WSD-nya juga sudah dilepas.
Sekarang tinggal menunggu Panino sadar.
Dan Pak Nino juga sudah bisa dipindahkan.
Ke ruang rawat biasa.
Kami berdua ngucapin terima kasih sama dokter ya.
Atas bantuannya.
Kalau itu saya permisi.
Ya, ya. Makasih, Dok.
Makasih ya, Dok.
Keadaan Nino membaik ya, Pak.
Ini semua berkat pertolongan Allah.
Iya benar, Pak.
Ya, oh, ini dia nih.
Eh, ada yang datang.
Buka dulu, Pak Uya.
Pak Uya lupa.
Padahal aku kangen sama Oma.
Opa juga yakin Oma pasti kangen sama Rena.
Om Surya mau ketemu sama Andin sama Pak Bos ya?
Tapi belum pada pulang.
Tunggu di dalam aja, ada bu bos kok.
Saya antar ke dalam.
Nggak usah, nggak usah.
Saya ke sini mau ketemu Rena.
Mau main sama cucu opa yang paling cantik ini.
Opa boleh nggak main sama Rena?
Main apa sih?
Main kejar-kejaran, tapi harus tutup matanya.
Ditutup matanya. Opa ikutan dong.
Kalau gitu kita gambreng dulu.
Iya, Uya ikut juga.
Wah, Rena menang.
Berarti kita bertiga.
Berarti Ncus, Opa sama Pak Uya.
Om Pimpa Layum Gambreng.
Surya sama Pak Uya.
Satu, dua, tiga.
Uya yang menang.
Opa yang harus pakai.
Rena pasangin tutup matanya ke opa.
Om Surya, biar saya pegang dulu itu kacamatanya, Om.
Papa jangan ngintip ya.
Enggak dong, kalau ngintip.
Ya, Opa.
satu dua tiga
Dua, tiga.
Kalian mau jenguk Nino ya?
Alhamdulillah kondisi Nino makin baik.
Baru aja tadi setengah jam yang lalu dipindahkan ke ruang perawatan.
Makasih.
Bisa Om bicara sebentar?
Waktu kamu datang ke rumah dan bertengkar sama Nino.
Om paham maksud kamu.
Dan Om setuju dengan kamu.
Terlepas daripada Reina itu anak kandungnya Nino atau bukan.
Kamu adalah papanya Rena.
Makasih udah datang ya.
Makasih juga bingkisannya.
Udah sadar, Ma.
Semuanya untuk menunggu di luar.
Saya akan memeriksa Pak Nino.
Kalau sampai Nino tahu, dia nggak bisa.
Kita akan baik-baik aja, Ma.
Kita akan bisa melewati masa-masa sulit ini.
Dalam mendampingi Nino.
Sepertinya kurang tepat waktunya.
Untuk saya dan Andin menjenguk Nino.
Lebih baik kami pamit dulu ya.
Terima kasih ya.
Andin udah datang.
Gimana perasaan kamu?
Melihat Nino seperti tadi.
Tidak bisa melihat.
Kenapa kamu merasa iba?
Dia kan mantan suami kamu.
Ya iba sih, Mas.
Tapi ya sepantasnya aja.
Aku dan Mas Nino kan itu juga udah masa lalu.
Dan aku juga memang gak ada niatan kok sama sekali.
Untuk kembali ke masa lalu.
Batas waktu.
lagi pula sekarang kan
aku juga udah punya masa depan

kalau kamu bahas ini
kamu harus tetap dengar ilmunya
jangan lewat ini
Nggak.
Ya, saya cuma berpikir aja.
Apakah setelah kejadian kemarin itu.
Kamu jadi merasa iba.
Sudah memisahkan Reina dan Nino selama ini.
Apa mungkin kamu merasa.
Nino adalah ayah yang paling terbaik untuk Rena.
Karena tindakan Nino.
Melindungi Rena kemarin.
Ini seperti kayak bukan kamu, Mas.
Juga ada yang jaga.
Walaupun istrinya lagi ditahan.
Kamu juga ingatkan kata-kata Reina.
Kalau dia punya kesempatan.
Untuk ganti papa.
Dia gak mau, Mas.
Papa dia cuma satu.
Aku dan Rena.
Sangat mencintai kamu, Mas.
Dan kalau kamu juga punya kembar identik pun.
Kami berdua akan tetap pilih kamu.
Hari pertama gue kerja.
Walaupun bos gue sakit.
Tapi semoga semuanya lancar.
Gimana keadaan Nino sekarang?
Kondisi fisik Pak Nino.
Dan dia sudah sepenuhnya sadar.
Tadi saya sudah memberikan obat penenang.
Untuk mengurangi rasa sakit.
Di bagian matanya.
Sekarang Pak Nino.
Sudah tidur lagi.
Saya boleh tanya nggak, Dok?
Akan buta, Dok.
Sangat samar dan berbayang.
Jadi Pak Nino.
Akan butuh fisioterapi.
Untuk bisa berjalan.
Dan beraktivitas normal.
Butuh kesabaran dan pendampingan.
Dari orang-orang yang terdekat.
Bisa melewati masa sulit ini.
dan saya akan berhenti
kalau gitu saya permisi
Selamat bergabung kerja di sini ya, Catherine.
Terima kasih ya, Mbak.
Masalah job desk saya, Mbak.
job desk saya apa ya mbak
begitu ya mbak
begitu ya mbak
Pak Nino pernah bilang ke saya.
Kalau untuk job desk asisten pribadinya.
Dia yang akan atur sendiri.
Oh, gitu ya.
Saya sempat ke rumah sakit kemarin.
Pak Ninonya masih di ruang ICU.
Masih belum sadar.
Semalam saya datang jenguk.
Pak Nino sudah dipindahkan ke kamar rawat biasa, Mbak.
Kondisinya juga sudah lebih baik.
Kata orang tuanya.
Ya, semoga Pak Nino cepat sadar ya.
Semoga Pak Nino cepat sadar.
Nanti jam makan siang.
Gue coba jenguk Panino lagi deh.
Kali aja udah sadar.
Sekalian gue tanya soal job desk gue.
sekalian gue tanya soal job desk gue
Semua gara-gara Yati.
Gue jadi dikurung di sini.
gue jadi dikurung disini
Kotor banget lagi.
Ah, tikus! Tolong!
Keluarin saya dari sini.
Assalamualaikum, Mbak Elsa.
Mbak Elsa baik-baik saja.
Gimana mau baik-baik aja sih, Bu?
Hidup saya itu udah hancur.
Saya udah gak sanggup lagi di sini.
Saya nggak kuat.
Apa yang dialami Mbak Elsa ini tidak mudah.
Dengan memperbanyak istighfar.
Meskipun dalam keadaan sesulit apa pun.
Dengan ucapan kalimah.
Segala puji bagi Allah.
Atas segala ketetapan.
Di setiap sesuatu.
Yang dialami Mbak Elsa ini.
Mbak Elsa tahu.
Ini pertanda Allah sayang sama Mbak Elsa.
Bahkan bukan sekedar sayang atau cinta.
Tapi Allah rindu.
Allah merasa kehilangan sosok hambanya.
Yaitu Mbak Elsa.
Dan ini kesempatan buat Mbak Elsa untuk bermunajat sama Allah.
Untuk memperbaiki diri Mbak Elsa.

Setelah ada badai besar.
Akan ada pelangi.
Dan jika Mbak Elsa.
Perbanyaklah berdoa sama Allah.
Mohon perlindungan sama Allah.
Karena cuma Allah yang bisa menolong Mbak Elsa.
Saya permisi dulu.
Pekan depan saya akan kembali.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh